Langsung saja kita awali dengan informasi pertama, tenaga kerja Indonesia asal Polewali Mandar, Sulawesi Barat yang beberapa waktu lalu menjadi korban penyanderaan kelompok bersenjata di perairan Sabah, Malaysia, tiba di kampung halaman.
Keluarga tidak menduga Usman Yunus selamat setelah berbulan-bulan menjadi korban penyanderaan.
Usman Yunus lega dan bahagia. Akhirnya ia pulang ke kampung halaman dan bertemu dengan keluarga di Polewali Mandar, Sulawesi Barat.
Tenaga kerja Indonesia di Malaysia tersebut telah berbulan-bulan menjadi korban penyanderaan kelompok bersenjata di perairan Sabah, Malaysia.
Usman berhasil selamat setelah meloloskan diri dari penjagaan kelompok bersenjata.
Saat hendak mengambil wudhu untuk sholat maghrib. Ia mengaku sempat menginap di tengah hutan, kemudian melanjutkan.

usman yunus berhasil selamat setelah meloloskan diri dari penjagaan kelompok bersenjata di poliwali mandar sulawesi barat